Presiden Joko Widodo menghadiri puncak peringatan Hari Guru Nasional di Sentul, Bogor, Jawa Barat minggu ini.
Perayaan Hari Guru sekaligus hari ulang tahun PGRI ke-71 ini dihadiri sekitar 16.500 guru dari seluruh Indonesia.
Ada 14 perkumpulan guru yang diundang, di antaranya PGRI, Federasi Serikat Guru Indonesia, Persatuan Guru Nahdlatul Ulama,
Ikatan Guru Madrasah, dan Himpunan Pendidik Anak Usia Dini.
Dalam acara ini, Presiden juga menganugerahkan Satya Lencana Pendidikan kepada 15 perwakilan guru dari seluruh Indonesia.
Dan beberapa pemimpin daerah di Indonesia atas dukungan terhadap kemajuan pendidikan di tanah air.
Kepada Bapak, Ibu gurulah, saya ingin menyampaikan ini agar anak didik kita, bangsa ini ke depan.
Tetap satu NKRI ini dalam keadaan dan situasi apa pun.